Bikin apaan lu, Pak?
Bikin kue yang enak dan laku, Bang.
Biar kagak kalah sama pikirannya Maisaroh.
Yang abang demen dari dulu.
Ngapa nyerempet-nyerempet ke zaman dulu?
Saya sengaja, Bang, nyerempetin.
Kasian tuh Mila.
Gak ada yang bantuin lawan si Mae.
Dalam pertarungan bikin kue.
Eh, mau ke mana lo?
Saya mau ke rumah.
Saya mau ngojek, Ding.
Lo kagak mau terima ongkos dari gua?
Ya beda lah, Cing. Encang kan pensiunan pegawai.
Kenapa lo telat?
Maaf bos, saya tadi habis dari rumah incang saya dulu di Cikini.
Sekarang lo bersihin parkiran.
Gua bukan emak lo, kagak perlu cium tangan.
Jadi sekarang lo jualan kue, Mil?
Iya, Cing. Tadinya sih bantu-bantuin si Tati.
Cuma duitnya kecil, makanya Mila bikin kue sendiri.
Dulu waktu masih muda, Babe lu demen banget sama emaknya si Tati.
Sekarang belum juga 2 tahun emak lu meninggal.
Babe lu udah main mata main Mais Tati.
Pantesan waktu Mila dimarahin sama emak, Babe bukannya belain Mila malah belain Tati.
Dasar babe lu kelakuannya.
Cing mau ke mana?
Hei tukang ojek, tolong anterin aye.
Ke rumah pacar aye asik-asik jah.
Eh, daripada lo nyanyi, mendingan lo takbiran.
Kalau yang ini.
Ya udah, sekarang lu pergi ke warung.
Beli tuh bahan bahan kue.
Biar pelanggannya pindah ke kita.
Sana lagi belanja, biar nanti malam kita bikin kuenya.
Biar besok pagi langsung kita jual.
Sih?
udah nyampe lo
Saya di mana nih?

Elah, sebentar aja.
Pak Sopian bantuin.
Elah, ini bocah.
Bikin kue yang enak dan laku, Bang.
Biar kagak kalah sama pikirannya Maisaroh.
Yang abang demen dari dulu.
Ngapa nyerempet-nyerempet ke zaman dulu?
Saya sengaja, Bang, nyerempetin.
Kasian tuh Mila, gak ada yang bantuin lawan si Mae.
Dalam pertarungan bikin kue.
Bikin kue aja kayak ada pertarungan.
Agak-agak aja lo.
Udah mateng, Cing, kuenya.
Babe mau?
Makasih ya, Mas Pur.
Sama-sama, Pak Sopyan. Ya.
Eh, tunggu dulu.
Kok diambil lagi?
Iya, ini buat saya.
Ongkos bantuin kamu ngangkat anak-anak waktu di jalan tadi.

Terminal.
Sama gue. Emang gak.

Aja. Ayo, Pur.
Pok.
Pokoknya Mil, semua pelanggannya Tati sama si Mae, kita harus rebut.
Yuk. Pada ke mana?
Mau ngerebut pelanggan Tati sama si Mae, Bang.
Pan gue udah bilang, babe lu itu kebelet sama si Maisaro.
Dari dulu sampai sekarang dia itu nggak bisa ngelupain.
Apalagi sejak nyak lu meninggal.
Dia itu tergila-gila lagi.
Be. Jadi bener, Be.
Selama ini Nyonya Mila cuma jadi pelarian Babe doang.
Gue emang pernah demen, pernah cinta sama si Maisaro.
Tapi pas gue udah ketemu almarhum mak lu.
Udah ngelupain si Mai.
Selalu tahu aja ya. Gue juga udah nunda keinginan gue buat pergi haji.
Lantaran nurutin keinginan mak lu nih, ngebangun rumah ini.
Padahal gue pengen banget pergi haji.